Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Sekaligus Koordinator PPKM Darurat Jawa Bali Luhut Binsar Panjaitan.
Meminta maaf kepada seluruh rakyat Indonesia.
Luhut meminta maaf jika dalam pelaksanaan PPKM darurat belum optimal.
Luhut Binsar Panjaitan menyampaikan hal tersebut dalam konferensi pers virtual pada Sabtu sore.
Dalam konferensi evaluasi PPKM darurat itu,
Luhut mengatakan PPKM darurat masih dievaluasi apakah diperpanjang atau tidak.
Penyebaran virus corona varian Delta dikatakannya 7 kali lebih menular daripada varian lainnya. Sebagai koordinator PPKM Jawa dan Bali, dari lubuk hati yang paling dalam saya ingin meminta maaf kepada seluruh rakyat Indonesia. Jika dalam penanganan PPKM Jawa Bali ini masih belum optimal, saya bersama jajaran dan menteri kepala lembaga terkait akan terus bekerja keras.
Untuk memastikan bahwa penyebaran varian Delta ini bisa diturunkan.
Selain itu, dalam kesempatan yang sama Luhut juga mengonfirmasi bahwa
Pemerintah akan menambah bantuan sosial senilai 39 triliun rupiah untuk menangani pandemi COVID-19.
Bantuan sosial itu antara lain berupa bahan pokok, kartu prakerja, dan subsidi listrik.
Dan sekarang akan dicairkan 39,19 triliun untuk masyarakat yang akan dikucurkan.
Segera oleh Menteri Keuangan dan Menteri Sosial.
Bantuan itu meliputi pertama, pemberian beras Bulog 10 kg untuk 18,9 juta keluarga penerima manfaat KPM.
Kedua, bantuan sosial tunai 10 juta KPM.
Ketiga, pemberian tambahan ekstra 2 bulan untuk 18,9 juta KPM sembako.
Keempat, bansos tambahan untuk 5,9 juta KPM.
Usulan daerah. Keenam, tambahan anggaran untuk kartu prakerja.
kedua bantuan sosial tambahan untuk enam sembilan juta kpm